Baik, selanjutnya kita lihat sudah pukul 18.23 waktu studio CNN Indonesia.
Kita lihat update hasil penghitungan cepat atau quick count dari sejumlah lembaga survei yang dirilis sejak siang tadi.
Ini dia ada dari Lingkaran Survei Indonesia, Saiful Mujani Research and Consulting.
Polmark Indonesia, ada Litbang Kompas Kawal Pilkada.
Kawal Pilkada ini merupakan lembaga independen begitu yang memang mereka mengumpulkan data dari C1 yang ada di KPU.
Namun masih begitu angkanya karena memang belum masuk.
Kita lihat dari lingkaran survei Indonesia di urutan teratas ada pasangan nomor 2 di Jakarta 43,22%.
Suara yang masuk sudah 100% angkanya begitu, ini artinya sudah final dari lingkaran survei Indonesia.
Ahok di peringkat pertama.
Kemudian di peringkat kedua ada Anies Sandi dan di peringkat ketiga ada Agus Silvi.
Kemudian dari Saiful Mujani Research and Consulting, suara yang masuk tinggal sedikit lagi, tinggal 0,4% lagi.
Ini artinya untuk memastikan final, namun Ahok lagi-lagi ada di posisi pertama dengan 43,22%.
Disusul oleh pasangan Anies Sandi dan juga Agus Silvi.
Dari Polmark Indonesia pun mengatakan seperti itu juga.
Persen yang suara sudah masuk, ada 42,2.
Untuk pasangan Ahok Jarot disusul dengan pasangan Anies Sandi 39,77%.
Kemudian Agus Silvi di 17,96%.
Kita lihat selanjutnya dari Litbang Kompas.
Lagi-lagi Ahok menempati posisi pertama, 42,88%.
Kemudian disusul Anies Sandi 39,74 dan.
Juga jauh tertinggal ada Agus Silvi 17,38%.
Jika kita lihat dari empat lembaga survei ini, memang menunjukkan Ahok berada di peringkat pertama begitu.
Namun ini angkanya tidak terlalu jauh untuk Anies dan Sandi menyusul di putaran kedua begitu.
Masih tidak jauh.
Tapi untuk angka dari Agus Silvi ini sangat jauh tertinggal, ada di kisaran 16 hingga
Itu dia tadi hasil quick count dari beberapa lembaga survei di Indonesia.
sekarang kita lanjutkan lab romance
an semi gerak